Mengatasi pandemi COVID-19.
Pemerintah Indonesia terus meningkatkan pencapaian vaksinasi.
Berdasarkan data vaksin dari Kementerian Kesehatan hingga 1 September,
Telah mencapai lebih dari 100 juta dosis vaksin.
Total penerima vaksin dosis pertama lebih dari 64 juta dosis.
Lebih dari 36 juta untuk vaksin dosis kedua.
Dan vaksin ketiga untuk tenaga kesehatan.
Lebih dari 653 ribu dosis vaksin.
Adapun total sasaran penerima vaksin ada lebih dari 208 juta orang.
Atas pencapaian tersebut,
Pemerintah optimistis mampu melakukan percepatan vaksinasi.
Di tengah pandemi COVID-19.
Kalau kita lihat dari Januari sampai Juni.
Itu 50 juta dosis yang bisa kita suntikan.
Untuk dosis pertama, dosis kedua.
Dan kemudian dari Juli sampai dengan akhir Agustus.
Artinya dalam jangka waktu 2 bulan ya.
Itu kita mampu melakukan peningkatan kapasitas penyuntikan dosis kita.
Sehingga 50 juta dosis keduanya, artinya.
Karena total sudah 100 juta ya.
Juta keduanya.
Itu sudah kita bisa capai dalam 2 bulan.
Nah, ini sangat penting karena mengingat kita kurang lebih
Masih ada 320 juta dosis yang harus kita suntikan.
Di dalam bulan September.
Setidaknya Maret 2020.
Satgas Penanganan COVID-19 mengklaim.
Persentase kasus aktif dan angka kesembuhan di tanah air.
Sudah di bawah rata-rata dunia.
Kendati demikian, karena angka kematian cukup tinggi,
Belum mengalami penurunan yang signifikan.
Membuat penanganan COVID-19 di Indonesia.
Masih tergolong buruk di dunia.
Dalam keterangan yang dipaparkan oleh Ketua Bidang Data dan Informasi.
Satgas Penanganan COVID-19, Dewi Nur Aisyah menyebut.
Jika dibandingkan 2 pekan lalu.
Terdapat sekitar 1.000 kasus kematian per hari.
Jadi bahkan dari puncak udah bisa turun gitu ya, lebih dari setengahnya.
Meskipun secara jumlah ya Dokter Lula saat ini masih di angka
Kita pernah punya jumlah kasus aktif lebih rendah dari ini.
Jadi kita masih tetap harus ngejar lagi jumlah kasus aktif.
Agar terus, terus, terus, terus turun gitu.
Jadi ini sebuah pencapaian, tapi tetap harus kita pertahankan.
Ini adalah gambaran secara nasional.